Kurang ajar si gendut.
Sekali gaet dua cewek langsung.
Belum tahu lu keahlian gue, ya.
Bakal cari cara untuk nyingkirin lo.
Terus gue deh yang dinner sama Laura.
Mau pesen apa ya?
Waitress, aku mau pesan spaghetti, habis itu dessertnya mau chocolate ice cream, habis itu minumnya strawberry smoothie, habis itu pokoknya semua makanan kayak gitu, oke?
Soalnya aku lapar.
Samain sama lo aja deh.
Gue ke toilet bentar ya.
Aku anterin ya.
Nggak usah, nggak usah. Lagian kan kita lihat cewek.
Bentar ya, Ra.
Mau pesen apa nih?
Yaudah deh, sama ini kayak dia nih.
Karena gue pengen dinner sama Laura.
Dan lo nggak usah khawatir.
Iya, ada apa?
Nah, ada telepon dari mami papinya Mas Bom.
Mau terima nggak?
Mau ngapain sih Mami sama Papi?
Lagian bukannya telepon ke HP aku.
Bentar ya, Ray. Oke.
Orang-orang pada ke mana sih?
Opi pergi sekarang pom-pom.
Makanannya kan Popo yang bayar.
Tapi kok pom yang ada siapa yang bayar?
Aku kan gak punya uang.
adup lu yaw
Gosh, Tante Merry, kenapa dia datang ke sini?
Gawat, kalau sampai dilihat aku di sini, bisa-bisa rahasia aku kebongkar.
Aku harus cepet-cepet cabut dari sini.
Terus emang kenapa? Gue gak takut sama lo.
Tahu nggak? Kalian tunggu jawaban aku nanti ya.
Nanti aku kasih tahu bunga yang mana yang aku pilih.
Tapi sekarang aku mau pipis dulu, mau ke toilet, oke?
Mules nih perut gue bentar.
eh buat lo buat lo
Ke
Buat lu. Gua kepret lu. Opi ke mana sih? Nyebelin banget. Kalau Opi nggak
Mendingan aku telepon dia aja.
Kan sekarang aku udah miskin.
Sengsara banget sih jadi orang miskin.
Bisa dinner sama.
Sama Laura.
Oh yaudah yaudah ya. Pokoknya besok beres ya. Oke.
Excuse me, Mas. Boleh nggak aku pinjam HP-nya? Soalnya aku harus
Telepon pembantu aku. Soalnya HP aku tuh lagi pinjam sama dia.
Oh, silakan Non. Nggak usah sebentar. Lama juga nggak apa-apa.
Nggak diangkat, Pi?
Males. Lagian nomornya juga nggak dikenal. Biasanya sih kalau kayak gitu cuma iseng.
Jadi nggak mau diangkat deh.
Ternyata lebih enak makan di sini ya daripada di restoran.
Ya iyalah, di sini murah, tapi nyaman tempatnya.
Dasar pembantu sialan.
Hah, masa nggak diangkat sih teleponnya? Nggak tahu apa majikannya lagi perlu.
Kebangetan banget.
Gue mau punya perawan, wah ya gini, belum juga pulang.
Mana udah malam, ngayap ke mana tuh bocah ya?